Sementara pihak kepolisian Resor Kota Besar Bandung menetapkan 7 orang tersangka dalam kasus pengeroyokan suporter Persija Haringga Sirila.
Dikutip dari cnnindonesia.com, Kepala Biro Penerangan Masyarakat Divisi Humas Polri, Brigadir Jenderal Dedi Prasetya,
Menyebut ketujuh tersangka ini berinisial GA, AN, DS, SMR, DFA, B, dan D.
Saat ini seluruh barang bukti yang diduga digunakan untuk mengeroyok salah satu supporter Persija beserta baju dan celana korban sudah diamankan polisi.
Dan saat ini kita sudah terhubung dengan Kasat Reskrim Polrestabes Bandung, AKBP Yoris Maulana di Bandung, Jawa Barat.
Selamat siang, Pak Yoris.
Pak Yodis, berdasarkan informasi tadi bahwa sudah ditetapkan 7 orang tersangka sebagai 7 orang sebagai tersangka.
Apakah kemungkinan masih akan ada tersangka baru lainnya?
Mengingat masih ada beberapa orang yang diperiksa, Pak Yoris.
Ya, terima kasih.
Kemarin kita sudah langsung melakukan langkah-langkah ya, di antaranya penangkapan terhadap para pelaku dan juga mengamankan beberapa orang saksi.
Kemarin sudah kita amankan sebanyak 16 orang.
Dari hasil penyidikan sampai dengan tadi pagi muncul 8 orang kita tetapkan atau kita naikkan statusnya dari saksi menjadi tersangka.
Dan satu orang lagi baru saja sekitar setengah jam yang lalu.
Kita juga menaikkan status tersangka kepada seorang saksi.
Untuk saat ini jumlah seluruh tersangka yang sudah kita amankan sebanyak 8 orang.
Oke, bisa disebutkan Pak inisial tersangka ini, Pak?
Bisa disebutkan inisial para tersangka ini atau tersangka baru yang ditetapkan ini bisa disebutkan inisialnya mungkin?
Ya, untuk yang tersangka ini semuanya saya sebutkan.
Ini inisialnya, inisial yang pertama GA, AA, DS, SM, DF, B, C, dan juga yang terakhir yang baru naik sebagai tersangka adalah JS.
Kalau kita lihat berdasarkan video yang saat ini sudah beredar luas di media sosial, Pak, tampaknya mungkin yang melakukan pemukulan atau penganiayaan tidak hanya 8 orang.
Apakah ini juga nanti menunjukkan akan masih bisa kemungkinan bertambah lagi tersangkanya?
Insya Allah akan bertambah lagi karena sampai saat ini kami Polrestabes Bandung juga di backup oleh Ditreskrimum Polda Jabar juga langsung melakukan langkah-langkah yaitu pencarian terhadap para pelaku.
Dan juga kita mempertontonkan video kepada para saksi untuk bisa lebih mengenali para pelaku yang lain.
Kemudian Pak, apakah ada penelusuran lebih lanjut lagi tentang siapa sebenarnya pelaku perekaman adegan pengeroyokan ini dan kemudian menyebarluaskan video yang di
Sejumlah media sosial ini?
Ya, ini sudah ada tim yang melakukan pendalaman ya. Kita juga melakukan pencarian terhadap orang-orang yang melakukan perekaman video ini dan juga yang memviralkan.
Nantinya kita juga akan mencoba untuk bisa mendapatkan mereka dan juga melakukan penyitaan terhadap handphone yang digunakan.
Berdasarkan informasi sementara Pak, apakah ini murni akibat dua supporter yang tidak suka dengan supporter lainnya atau ada alasan lain sehingga terjadi pengeroyokan ini?
Ya, jadi korban kebetulan pada saat itu mau masuk ke dalam gedung dan ketika itu juga dilihat oleh beberapa supporter ada mungkin hal yang mencurigakan sehingga mereka melakukan sweeping dan juga razia terhadap KTP.
Terhadap yang bersangkutan saja, sebetulnya bukan sweeping secara keseluruhan, namun mungkin karena mencurigakan dilakukan sweeping terhadap korban dan kebetulan korban itu memang penduduk Jakarta.
Penduduk Jakarta menggunakan KTP Jakarta.
Dan pada saat itu langsung diteriakin yang bersangkutan oleh para pelaku sehingga masyarakat ataupun bobotoh yang ada di situ langsung melakukan penganiayaan.
Oke, apakah hal-hal seperti ini tidak diantisipasi sebelumnya, Pak, oleh pihak keamanan mengingat bahwa Persija dan Persib memang memiliki supporter yang menjadi musuh bebuyutan begitu?
Ya, untuk seluruhnya sebetulnya sudah diantisipasi ya, personil yang tergelar itu sudah sangat banyak.
Tetapi memang kejadian ini terjadi setelah.
Permainan bola dimulai.
Artinya pada saat itu seluruhnya terkonsentrasi di dalam, tetapi untuk yang di luar juga tetap ada anggota yang berjaga.
Tetapi karena luasnya wilayah dan juga banyaknya orang yang berada di depan yang ingin mengantri masuk ke dalam dan juga yang tidak memiliki tiket.
Akhirnya memang kesulitan petugas untuk melakukan evakuasi.
Nah, pada saat itu ketika diketahui adanya kejadian, langsung petugas melakukan.
Tindakan yaitu.
Menembakkan gas air mata dan juga baik dari Brimob, Sabara, dan Serse melakukan penyisiran terhadap para pelaku ini.
Oke, baik. Terima kasih Pak Yoris sudah bergabung bersama CNN Indonesia News Report pada siang hari ini.